Saya kira BI dengan seluruh instrumennya sudah bergerak juga.
OJK dengan seluruh instrumennya, regulasinya juga sudah bergerak.
Menko, Menteri semuanya ada deregulasi, ada regulasi semuanya terus dikeluarkan terus.
Tetapi sekali lagi, ini kan kondisi ini kan memang kondisi eksternalnya lebih dominan.
Itu yang masyarakat juga harus paham, tetapi di dalam negeri yang paling penting.
Terutama Diko-Diko ini kalau memberitakan yang memberikan optimisme.
Yang memberikan optimisme, jangan memberitakan hal-hal yang negatif.
Yang justru akan membuat psikologi itu akan bergerak ke arah negatif.